Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur mengeluarkan guguran awan panas dari puncak kawah aktif.
Gunung tertinggi di Pulau Jawa ini masih berstatus waspada level 2.
Ya, petugas menghimbau kepada masyarakat untuk tidak melakukan aktivitas di dalam radius sejauh 4 km.
Di sektor lereng selatan tenggara Gunung Semeru.
Gunung Semeru di Lumajang mengeluarkan guguran awan panas dari puncak kawah aktif Kamis siang.
Awan panas meluncur dengan kecepatan tinggi menuju arah selatan dan tenggara Gunung Semeru.
Yakni kawasan Besuk Bang, Besuk Kembar, dan Besuk Kobogan.
Petugas BPBD Kabupaten Lumajang yang mendapatkan informasi dari pos pengamatan Gunung Api Semeru.
Langsung menerjunkan tim untuk melakukan sosialisasi kepada masyarakat di lereng Gunung Semeru. Kecamatan yang berpotensi kalau misal ada.
Dari data pos pengamatan periode 18 September 2019.
Gunung Semeru teramati jelas dan mengalami dua kali guguran dengan jarak luncur 1000 meter dari pusat guguran.
Terjadi kegempaan letusan 17 kali.
Dua kali guguran, satu kali hembusan, dan tektonik jauh satu kali.
Informasi kalau di Puncak Semeru ada guguran lava.
Setelah itu saya langsung berkoordinasi dengan pihak UTN BTS.
Memang terjadi betul guguran lava itu, tapi masih di batas normal.
Cuman saya khawatir ini berpotensi nanti akan terjadi keguguran lagi.
Status Gunung Semeru hingga kini waspada level 2.
Tugas menghimbau kepada masyarakat untuk tidak melakukan aktivitas di dalam radius sejauh 4 km.
Di sektor lereng selatan tenggara Gunung Semeru.
Serta mewaspadai gugurnya kubah lava di Kawah Jonggring Seloko.
Petugas juga menghimbau kepada para penambang pasir di lereng Gunung Semeru.
Untuk menghentikan aktivitas penambangan pasir dan batu jika terjadi gerimis maupun hujan.
Karena dikhawatirkan terjadi lahar Gunung Semeru.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.